Presiden Joko Widodo akan menampung kriteria cawapres untuk dirinya yang diberikan oleh Partai Persatuan Pembangunan.
Dari hasil Munas Alim Ulama yang baru saja berakhir di Semarang, Jawa Tengah.
Siapa figur yang pantas mendampingi Jokowi sebagai cawapres di pemilu 2019 sampai saat ini masih menjadi teka-teki.
Meski beberapa partai politik telah memunculkan nama sebagai cawapres pendamping Jokowi di Pilpres 2019, Jokowi belum juga bereaksi.
Meski demikian, Jokowi tidak menampik bila dirinya telah melakukan komunikasi politik dengan beberapa elit parpol terkait figur cawapres untuk dirinya.
P3 disebut Jokowi sebagai salah satu parpol yang intens untuk diajak berkomunikasi.
Terlebih, P3 telah memberikan rekomendasi terkait figur cawapres dari hasil Munas Alim Ulama di Semarang yang baru saja berakhir.
Saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini, saya akan terus berkomunikasi dengan Ketua Umum Pak.
Romi, Pak Romahurmuziy, dan setiap hari, bisa setiap minggu, atau kalau ada hal yang penting, terutama yang berkaitan dengan cawapres.
Karena tadi kan dalam
rekomendasi yang tadi berikan p tiga tadi jelas
Rekomendasi yang telah diberikan P3 tadi jelas, sudah jelas semua, buat saya sudah jelas.
Sayangnya, dalam rekomendasi hasil Munas Alim Ulama yang diberikan kepada Jokowi terkait figur cawapres,
P3 masih merahasiakan nama-nama figur cawapres yang diajukan.
Ya, ada 10 rekomendasi yang disampaikan oleh Munas Alim Ulama kita.
Dan yang terakhir yang paling pasti menjadi perhatian rekan-rekan semua kan rekomendasi Munas Alim Ulama soal calon wakil presiden.
Sesuai dengan apa yang tadi sudah saya bacakan, ada 5 kriteria yang telah disepakati sebagai hasil keputusan Munas Alim Ulama, tentu dengan maroji atau rujukan-rujukan yang memang sudah sesuai dengan Al-Quran.
dan setelah itu itulah kemudian muncul kriteria kriteria yang tadi saya sebutkan
Itulah kemudian muncul kriteria-kriteria yang tadi saya sebutkan.

saya tidak mau berspekulasi mengarah kemana karena sekali lagi pakte persatuan pembangunan tidak sedang menyorong nama
Tetapi kita sedang meminta seluruh masyarakat Indonesia yang menjadi pendukung Pak Jokowi untuk bersama-sama menggenapi apa yang telah kami sampaikan.
Sehingga nanti ketika akhirnya beliau memilih adalah orang yang terbaik sesuai dengan kebutuhan untuk menemani beliau 5 tahun ke depan.
Koalisi P3 dengan PDIP juga terbangun dari Pilkada.
Di beberapa daerah.
Salah satunya di Jawa Tengah, di mana nama Ganjar Pranowo dan Taj Yasin maju sebagai calon gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Tengah periode 2018.